Ya, kita bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia, ada Priscila Dauhan di Ciputat, Tangerang Selatan, Banten saat ini.
Cila, jadi total ada berapa jenazah yang dimakamkan di TPU Legoso tempat Anda melaporkan saat ini?
Dan mungkin bisa kembali Anda ceritakan seperti apa tadi suasana kedukaan ketika seluruh jenazah dimakamkan di TPU Legoso.
Tadi suasana pemakaman sendiri berlangsung duka, di mana tadi ke-22 jenazah dibawa ke sini setelah disolatkan dan dimandikan di masjid di area dekat Rumah Sakit Umum Daerah Tangerang Selatan.
Dan suasana pun berlangsung duka, keluarga menangisi kepergian anggota keluarganya yang meninggal.
Dan juga tadi pemuka agama juga telah berbicara dan menguatkan setiap warga yang ada di sini untuk kemudian bisa menerima kepergian dari anggota keluarganya.
Pemakaman sendiri sudah dimulai sejak pukul 10 pagi tadi.
Dan telah usai sekitar pukul 4 lewat 15 menit tadi, Reinhardt.
Dan sekarang pun juga suasana di TPU Legoso juga sudah berangsur sepi.
Di mana para keluarga dari korban juga sudah pergi meninggalkan TPU Legoso sendiri.
Dan juga memang sehingga sore hari ini nantinya akan dibuka juga crisis center di daerah sini.
Nantinya juga para anggota keluarga juga bisa ke sana untuk kemudian melaporkan apa yang terjadi dengan keluarganya.
Dan juga beberapa update-update lainnya bisa dilaporkan.
Di krisis center di daerah sini, Reinhardt.
Kemudian juga memang ini rombongan dari tiga bis.
Dan merupakan satu bisnya ini telah semuanya telah tewas, telah meninggal dunia karena kecelakaan di Tanjakan MN Subang.
Mereka merupakan warga dari Kecamatan Ciputat Timur.
Di mana keseluruhannya ini tinggal di daerah sini, Reinhardt.
Di mana tadi kami juga berjalan dari depan daerah TPU Legoso ini.
Di mana sudah banyak.
Bendera kuning yang dipasang di setiap blok-blok begitu menuju sini, itu artinya memang seluruh dari 22 korban yang dimakamkan di sini ini merupakan warga dari Ciputat Timur.
Sementara 5 lainnya dimakamkan secara terpisah dan dimakamkan di kediaman keluarga masing-masing.
Yakni ada yang di Ciledug dan juga di Medan, Ciputat, Subang maksud kami, dan juga di daerah Karawang.
Dan keseluruhannya ini pun telah dimakamkan di keluarga masing-masing.
Baik, Cila, di luar.
Baik, Cila, terlepas dari proses pemakaman yang telah dilakukan sejak siang tadi sampai dengan sore tadi ya.
Dilakukan di TPU Legoso Subang di Ciputat saat ini.
Tadi Anda sempat singgung mengenai krisis center yang dibuka di kawasan Ciputat juga.
Di dekat lokasi tempat tinggal para korban di sana.
Sampai dengan sore hari ini, Cila, ada tidak informasi yang didapatkan?
Apakah masih ada lagi keluarga lain yang kemudian melaporkan?
Mereka punya keluarga begitu menjadi korban dari kecelakaan yang terjadi di Subang, Jawa Barat.
Karena kan hampir sebagian besar memang sudah dimakamkan pada hari ini.
Ya, benar sekali Reinhardt, bahwa tadi menurut pantauan kami beberapa posko yang dekat dengan TPU Legoso ini masih sepi.
Di mana mereka hanya mengeluarkan begitu kardus-kardus berisi uang-uang sumbangan dari beberapa warga yang tergerak hatinya untuk kemudian memberikan sumbangan. Dan
Nantinya juga akan disalurkan kembali kepada keluarga dari korban yang meninggal.
Sebanyak 22 yang meninggal di kawasan ini.
Reinhardt, dan itu pun tadi juga masih berlangsung dan diperkirakan memang posko ini akan terus dibuka hingga malam hari atau mungkin sampai besok.
Kami juga belum menerima informasinya.
Namun yang pasti crisis center juga akan dibuka untuk kemudian menerima sumbangan begitu, baik materi maupun dalam bentuk lain.
Untuk kemudian disalurkan kembali kepada keluarga yang menjadi yang paling berduka atas kehilangan.
Anggota keluarganya dari kecelakaan di Tanjakan MN Subang.
Baik, terima kasih.
Baik, terima kasih Priscila Dauhan untuk informasi yang Anda laporkan langsung dari Ciputat di Tangerang, Banten.